Rakernas PD Perjuangan diisi sejumlah pesan ataupun arahan politik Ketua Umum Megawati Soekarno Putri.
Mega mewanti-wanti kadernya agar tidak bermanuver politik dan bermain dua kaki.
Momentum Rakernas membahas dua isu strategis, pemenangan pemilu hingga visi misi calon presiden.
Benarkah nama calon yang bakal diusung PDIP sudah mengerucut bagaimana PDIP menyusun strategi menuju pemilu 2024?
Kita akan diskusikan pada malam hari bersama dengan dua narasumber yang bergabung.
Ada Mas Arief Wibowo, Wasekjen PD Perjuangan bergabung langsung dari arena Rakernas.
Selamat malam Mas Arief, apa kabar?
Selamat malam, baik-baik, Sehat-sehat. Baik.
Sehat-sehat, terima kasih.
Sudah ada juga Mas Hanta Yuda, Direktur Eksekutif Poltracking Indonesia.
Mas Hanta, selamat malam, apa kabar?
Selamat malam, kabar baik. Baik, kita ya.
Kita malam hari ini membahas Rakernas PD Perjuangan ya.
Saya akan langsung ke Mas Arief Wibowo terlebih dahulu.
Ada dua isu strategis.
Yang kemudian dibahas ini soal pemenangan pemilu hingga visi misi calon presiden yang digodok oleh PD Perjuangan sendiri.
Dari dua isu ini, Mas Arief, sudah sejauh mana ini dibahas di internal ataupun di Rakernas PDI Perjuangan?
Ya, sampai malam ini baru sampai pengarahan-pengarahan.
Dan masih menyisakan laporan-laporan dari seluruh Dewan Pimpinan Daerah Partai ya se-Indonesia.
Jadi pengurus partai kita di setiap provinsi yang mewakili DPC, PAC, ranting, anak ranting.
Jadi sebelum Rakernas ini diselenggarakan, sudah dilaksanakan rapat kerja cabang.
Sudah dilaksanakan rapat kerja daerah.
Dan ini puncaknya menjadi rapat kerja nasional.
Intinya adalah laporan soal dinamika perkembangan politik, situasi yang berkembang di masing-masing wilayah.
Termasuk sampai sejauh mana kemajuan partai.
Dua hal, pertama adalah penguatan organisasi partai atau kelembagaan partai.
Yang kedua adalah kerja-kerja kerakyatan, kerja-kerja membantu dan membela rakyat yang dilakukan oleh partai di seluruh wilayah.
Di situlah hari ini baru sampai laporan-laporan itu.
Di samping ada arahan dari Ketua Umum, ada arahan dari Mbak Puan sebagai Ketua DPR RI.
Sekaligus Ketua Bidang Politik, dan juga laporan dari Dewan Pimpinan Luar Negeri kita.
Yang mewakili 21 pengurus partai kita di 21 negara.
Oke, baik Mas Arief, dari laporan masing-masing daerah atau mungkin juga dari DPP PDI Perjuangan.
Tadi kan Anda mengatakan mencermati juga dinamika politik.
Apa yang dicermati dan bagaimana sikap PD Perjuangan melihat dinamika politik yang ada saat ini?
Mulai banyak parpol-parpol lain yang sudah menjajaki koalisi, sudah membangun sebuah koalisi.
Bahkan sudah mulai menargetkan nama nama capres termasuk bahkan dari kader partai Anda sendiri.
Ya, jadi kader PDI Perjuangan, pengurus PDI Perjuangan anggota.
Secara umum menyadari bahwa menyangkut soal kerjasama dengan partai lain.
Menyangkut soal capres, cawapres, menteri dan wakil menteri.
Itu kewenangan sekaligus hak prerogatif Ketua Umum Partai, yaitu Megawati Soekarno Putri.
Maka tentu yang disampaikan di luar itu. Yang dimaksud dinamika politik misalnya.
Adalah menyangkut komunikasi partai-partai di setiap wilayah.
Hubungan antar partai, kemudian kerja masing-masing partai.
Termasuk DPD partai kami mencermati sejauh mana perkembangan atau kegiatan dilakukan oleh partai-partai yang lain.
Bagaimana dengan pemerintahan di daerah tersebut dan seterusnya.
Jadi banyak hal yang disampaikan kepada kami, kecuali urusan capres-cawapres.
Urusan kerjasama dengan partai lain.
Karena sepenuhnya disadari bahwa itu adalah kewenangan ketua umum partai.
Bahkan mengingat adalah Rakernas.
Ini merupakan pemantapan ya.
Di dalam rapat kerja nasional pemantapan yang harus dilakukan oleh partai.
Maka sekaligus perintah Ketua Umum yang juga mengingatkan kembali kepada kami semua.
Dengan pernyataan yang cukup keras barangkali.
Agar kita tetap ada dalam satu rampak barisan, solid begitu ya, utuh, tidak terpecah belah, kompak, bergotong royong dan seterusnya.
Nah, sehingga dengan demikian tidak boleh ada yang saling ada manfaat.
Manuver, ada yang berdiri di dua kaki, tiga kaki, tidak boleh ada yang bicarakan di luar kewenangan-kewenangannya.
Jadi diperintahkan pada kita untuk kerja keras ya.
Dalam rangka menghadapi pemilu tahun 2024, termasuk di dalamnya adalah pilkada serentak dan tahun 2024.
Maka dua jalan yang harus ditempuh oleh partai adalah jalan ideologis dan jalan elektoral.
Di mana diikuti dengan kerja-kerja real di lapangan.
Oke, baik. Kita coba dengarkan lagi Mas Arief arahan.
Dari Bu Mega yang cukup keras ini bicara soal manuver bermain politik dua tiga kaki berikut ini.
Kalian siapa yang membuat manuver keluar.
Karena apa? Tidak ada di dalam PDI Perjuangan itu yang namanya main dua kaki, main tiga kaki, melakukan manuver.
Karena saya diberi oleh kalian.
Sebuah hak yang namanya hak prerogatif.
Hanya ketua umum yang menentukan siapa yang akan menjadi calon presiden dari PDI Perjuangan.
Baik, Mas Arief bicara mengenai peringatan keras Bu Mega ini, sebetulnya ada keresahan apa?
Sampai kemudian Bu Mega cukup keras menyampaikannya di depan kader.
Apakah Bu Mega juga mencium ada kader PDI Perjuangan yang bermanuver untuk Pilpres 2024?
Ya, Bu Mega kan punya pengalaman yang panjang ya.
Beliau adalah pendiri partai, pemimpin partai yang cukup lama ya.
Punya pengetahuan yang luas, ya, memahami banyak hal.
Sehingga wajar kalau menyampaikan hal seperti itu.
Lagi pula bukan soal keresahan, tetapi begini, seluruh kader itu diingatkan secara tegas bahwa waktu kita sudah tidak panjang, tidak lama ya menghadapi pemilu 2024.
Maka partai sebagai barisan ini, dalam satu rampak barisan, barisan banteng ini memang harus solid.
Tidak boleh ada yang main-main sendiri, tidak boleh ada yang bermanuver.
Nah, itu supaya apa yang menjadi cita-cita kita, menjadi target kita di dalam pemilu 2024 untuk menang hat-trick ya.
Di dalam pemilu baik pileg, pilpres maupun pilkada menambah jumlah kepala daerah kita dan wakil kepala daerah kita seluruh Indonesia bisa dicapai.
Caranya memang harus solid dan disiplin.
Jadi sesuatu yang biasa disampaikan kepada kami dan itu seluruh pengurus, kader, dan anggota memahami dengan sebaik-baiknya menyangkut apa yang disampaikan oleh Bu Mega.
Nah, oleh karena itu di dalam memahami pikiran-pikiran Bu Mega, pernyataan Bu Mega, pertama adalah membacanya harus urut, apa yang disampaikan itu satu rangkaian panjang.
Yang kedua, kalau keluarga besar PDI Perjuangan, aku yakin pasti paham.
Selama ini kita tahu sejumlah elit PDI Perjuangan secara
Belak-belakan ya Mas Arief menyebut bahwa Gubernur Ganjar bermanuver atau kelewatan begitu.
Apakah ini juga ditujukan terhadap sosok Ganjar Pranowo, pidato atau arahan keras dari Bu Mega ini?
Bu Mega menyampaikan itu di hadapan seluruh pengurus Dewan Pimpinan Daerah Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan seluruh Indonesia.
Bahkan termasuk perwakilan-perwakilan luar negeri, bahkan di awal melibatkan pengurus.
Dewan Pimpinan Cabang Partai di Kabupaten Kota, pengurus anak cabang partai, pengurus ranting partai, pengurus anak ranting partai, sayap-sayap partai, badan-badan partai.
Semua barisan banteng dalam keluarga besar PDI Perjuangan itu mendengarkan dengan baik.
Jadi artinya supaya partai ini soliditasnya setiap waktu semakin hari semakin kuat.
Jadi ditujukan untuk semua, diingatkan pada semua tanpa pandang bulu.
Yang harus diingat ketua umum adalah
Pemimpin tertinggi dalam partai kami.
Dan beliau atas mandat Kongres, keputusan Kongres diberikan mandat memiliki kewenangan sekaligus hak prerogatif.
Ya menyangkut, ya yang selalu saya sampaikan adalah penentuan capres-cawapres, menteri dan wakil menteri.
Serta kerjasama dengan partai-partai yang lain.
Jadi clear itu sesuatu yang sederhana dan mudah dipahami.
Nah, karena itu keluarga besar PDI Perjuangan harus juga memahami hal tersebut dengan sebaik-baiknya.
Supaya langkah berikutnya tidak lagi terkesan dibaca oleh pihak luar bahwa kami tidak solid. Ya.
Terjadi hal-hal yang justru melemahkan partai.
Bahkan mudah diprovokasi oleh pihak-pihak tertentu.
Nah, itu yang tidak kita inginkan.
Barisan Banteng harus solid menghadapi pemilu 2024.
Oke, baik, saya ke Mas Hanta.
Yuda, Mas Hanta, ada banyak arahan tegas dari Bu Mega.
Ada gestur-gestur politik yang juga menarik untuk kita baca, untuk kita cermati.
Tapi tampaknya memang momen Rakernas ini.
Sangat krusial bagi PDI Perjuangan ya?
Ya, betul sekali.
Karena tahu PD Perjuangan ini suka tidak suka.
Itu posisinya sangat strategis, menentukan dan seksi.
Mengapa? Secara ke sana.
Satu, karena PDI Perjuangan.
Adalah satu-satunya partai.
Yang memiliki boarding pass.
Atau tiket menuju Pilpres 2024.
Tanpa berkoalisi. Itu wajar.
Membuat dia posisinya tinggi.
Daya tawarnya. Yang kedua,
Elektabilitas PDI Perjuangan stabil.
Selalu tinggi dia di atas, Reinhardt.
Itu juga menunjukkan posisi strategis.
Nah, kemudian yang ketiga.
Saya kira PDI Perjuangan memiliki.
Basis satu satu partai memiliki basis kuat.
Terutama Jawa Tengah dia sangat kuat.
Mutlak menang di Jawa Tengah. Ini juga.
Menjadi catatan apa dia menjadi.
Strategis dan seksi. Dan yang ketiga.
Yang keempat ini penting karena
Pdi Perjuangan memiliki kader kader paling.
Potensial dalam radar politik.
Elektoral kita hari ini. Sebutkan tadi.
Yang sempat dibahas nama Ganjar Pranowo.
Nama Mbak Puan Maharani sendiri.
Kemudian juga ada nama nama yang lainnya.
Yang juga strategis banyak nama-nama yang.
Potensial di sana. Karena itulah menyebabkan.
Pdi Perjuangan menurut saya tidak begitu.
Politik lain tidak akan tergoda menurut saya ya.
Sehingga PD Perjuangan menurut saya.
Tidak terdikte dengan pergerakan.
Politik partai-partai lain.
Nah, sehingga saya punya keyakinan PDI Perjuangan.
Tetap pada waktunya nanti dia mengambil.
Keputusan seperti biasa dulu.
menjelang pilpres dua ribu empat belas dua ribu sembilan belas
Nanti akan menentukan siapa.
Misalnya dengan realitas politik yang
Sesungguhnya Pak Jokowi. Lalu.
Memenangkan pertarungan. Tapi jangan lupa juga.
Masukan kepada Mas Arief misalnya.
Di Jawa Barat pernah juga.
Tidak berkoalisi, tapi PDI Perjuangan.
Tidak memenangkan pertarungan di
Jawa Barat pada saat itu. Meskipun beda ya.
Kalau apple to apple tentu dengan pilpres. Nah,
Pd Perjuangan adalah.
Koalisi. Ketika PD Perjuangan.
Misalnya, maka potensi kita.
Akan membentuk peta politik bipolar.
Akan besar peluangnya ketimbang.
Tripolar atau tiga poros. Nah.
Tetapi jika PD Perjuangan.
Misal memutuskan membuat poros politik.
Sendiri. Siapa pun namanya nanti.
Diputuskan dan KIB.
Koalisi Indonesia Bersatu sendiri, kemudian.
Nasdem bersama partai lain di dua pemerintahan sendiri.
Maka potensinya menjadi tiga.
Nah, karena itu poin strategis ini.
Menentukan kemenangan karena bagi seorang.
Capres satu putaran dan dua putaran.
Itu menentukan kemenangan.
Misalnya data survei hari ini.
Kita bedah sementara hari ini.
Baswedan lebih menguntungkan dengan tiga.
Sementara Ganjar lebih menguntungkan.
Dengan dua poros misalnya ketimbang tiga.
Nah, di titik ini saya kira Ganjar.
Prabowo membutuhkan PDI Perjuangan.
Ganjar yang dianggap kuat dalam survei.
Ketika tidak bersama PDI Perjuangan.
Menurut saya sering kali orang mengatakan.
Pastian PDIP nanti akan tergerus suara.
Sama, Ganjar juga terancam.
Kalau tidak bersama PDI Perjuangan.
Ganjar tidak sekuat sekarang.
Basis Ganjar adalah di Jawa Tengah.
Yang merupakan basis banteng.
Kandang banteng. Sehingga menurut saya ini harus.
Hati-hati bagi Ganjar Pranowo.
Siapa pun ingin maju sehingga.
Tidak tergoda tadi kalau saya masuk.
Ke pertanyaan Rehat tadi.
Peringatan Ibu Mega dan seterusnya.
Mas Arief mengatakan buat semua.
Tapi kan nggak mungkin Ibu Megawati Soekarno.
Mengatakan, Aing Ganjar Pranowo.
Nggak mungkin. Tapi kan paling tidak.
Saya kira yang tendensi arahnya ya.
Paling kuat pesan itu dikirimkan kepada
Kepada Mas Ganjar tentu yang.
Sudah jadi rahasia umum yang saya kira.
Politiknya cukup kencang.
Itu mengganti kata manuver politiknya.
Langkah Ganjar Pranowo hari ini sudah cukup.
Sudah cukup cepat menunggu.
Megawati Soekarno Putri dan PDI Perjuangan.
Meskipun namanya disebutkan oleh Nasdem.
Meskipun nama Ganjar disebutkan oleh KIB.
Sama sebenarnya menurut saya.
Juga PDI Perjuangan membutuhkan.
Capres yang kuat kalau tidak hati-hati.
Mendukung capres, PDI Perjuangan juga tidak.
Mendapatkan kotel efek untuk memenangkan.
2024 mendatang. Nah, sebenarnya kalau
Kuat saya mengganti nama Ganjar terus.
Figur kuat bergabung dengan pd perjuangan.
Mereka kalau bicara
Arief tadi bisa hat-trick. Keduanya bisa.
Bergabung, paling kalau basis di Jawa.
Jawa Tengah yang basis salah satu basis.
Pdi Perjuangan dan basis Ganjar.
Tapi kalau keduanya berpisah,
Siapa yang rugi kedua-duanya? Pemilih Ganjar.
Bisa jadi tidak memilih PDI Perjuangan sebagian.
Pemilih PDI Perjuangan juga.
Bagian kecewa, ada yang tidak memilih Ganjar.
Pdi Perjuangan menurut saya tidak terlalu terdikte.
Dengan manuver manuver partai.
Apalagi targetnya hat trick pileg dan juga.
Pilpres ya. Mas Arief, tanggapan dari Anda.
Kalau Mas Hanta mengatakan sudah jelas tampaknya.
Itu memang ditujukan kepada Pak Ganjar Pranowo.
Tidak mungkin kemudian Pak.
Bu Mega menegur hai Ganjar, kira kira begitu.
Ya, jadi hampir
Semua pengamat mengatakan begitu.
Karena memang bisa.
Jadi perspektif dan bacaan.
PDI Perjuangan, saya pengurus partai ya.
Yang lain dalam keluarga besar PDI.
Perjuangan. Kalau Bu Mega bilang
Begitu, biasanya juga ada yang.
Menafsir-nafsir, tidak apa-apa, boleh.
Saja ditafsir, tetapi sudah pasti.
Apa yang disampaikan Ibu.
Itu menegaskan tentang
Sesuatu yang urgent, yang penting.
Yang pokok, yang prinsip.
Kita ini sudah mau.
Masuk sudah dalam.
Tahapan pemilu sejak 14 Juni kemarin.
Ya, artinya kita sudah
Kita sendiri, Persatuan.
Solid. Nah, karena itu syarat pokok.
Bagi sebuah partai untuk bisa.
Memenangkan pemilu. Kalau
Masih ada yang goyang sana sini.
Pengurusnya ada yang bermanuver ya.
Kadernya ada yang bermanuver.
Dan lain sebagainya tentu akan.
Dari apa yang menjadi tujuan partai.
Padahal tujuan partai itu amanat dari Kongres.
Nah, maka diingatkan juga oleh
Ketua Umum bahwa Kongres sudah menetapkan.
Prerogatif itu ada di ketua umum.
Menteri, wakil menteri, clear itu.
Ya, itu jelas, itu lain.
Ditegaskan kembali supaya kader di
Menyongsong satu momentum yang besar.
Yang strategis, yang itu.
Memang secara sungguh-sungguh.
Hendak dicapai oleh kami semua.
Keluarga besar Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Nah, itulah yang.
Dan itulah yang kemudian menjadi.
Pegangan kami ya dan.
Menyemangati kami untuk bekerja lebih giat.
Dengan cara adalah.
Untuk mencapai apa yang menjadi.
Sebagaimana digariskan di dalam
Kongres dan juga selalu.
Diulang-ulang sebagai kebijakan.
Dan perintah dari ketua umum partai.
Ibu Megawati Soekarno Putri.
Oke, baik. Tapi benarkah Mas Arief bahwa
Oke, kalau kita bicara kultur PDI Perjuangan.
Memang selalu tegak lurus terhadap.
Keputusan dari Ibu Mega.
Tapi benarkah bahwa memang
Bu Mega sendiri memang sudah.
Mengantongi atau sudah punya.
Tengah dikandidatkan begitu.
Tengah dipikirkan, tengah disiapkan.
Untuk sebagai capres.
Dari PD Perjuangan, mengingat ini.
Kalau Mas Hanta katakan PD Perjuangan.
Partai penguasa pemilu.
Partai penguasa pemenang pemilu tahun lalu.
Dan tentu posisinya sangat strategis.
Dengan target yang tadi Anda katakan.
Hat trick pileg dan juga pilpres.
Dijawab nanti Mas Arief, kita break dulu.
Kami akan segera kembali.
Saya kembali ke Mas Arief. Mas Arief, benarkah
Kemudian memang Bu Mega saat ini sudah.
Mulai mencermati, mengantongi nama-nama yang
Bisa saja atau.
Berpotensi untuk diusung oleh
PD Perjuangan, meskipun biasanya.
Last minute mengumumkannya?
Ya, Bu Mega itu.
Tokoh ketua umum kami.
Satu-satunya ketua umum.
Pemimpin kami, orang yang
Paling tokoh yang paling bertanggung jawab terhadap
Keluarga besar PDI Perjuangan.
Segala yang penting strategis.
Yang termaktub di dalam konstitusi.
Konstitusi partai menyangkut.
Dengan sebaik-baiknya. Beliau ini orang konsisten.
Yang taat konstitusi.
Nah, menyangkut capres cawapres tentu beliau.
Memikirkan dan beliau selalu.
Menyampaikan kepada kami.
Keluarga besar PDI Perjuangan.
Apa pun yang menjadi keputusan beliau itu.
Semata-mata untuk kepentingan rakyat, bangsa.
Dan negara, kepentingan tanah air.
National interest. Jadi bukan.
Kepentingan yang sifatnya sesaat.
Tidak mungkin itu gerusa-gerusu.
Pasti cermat dan hati-hati.
Dengan wise yang beliau.
Memiliki, kita tunggu saja.
Kalau ditanya apakah sudah mengantongi
Nama dan sebagainya lah itu tidak tahu.
Kecuali nanti saya dipanggil, diperintah untuk
Betul-betul benar-benar otoritas.
Beliau, prerogatif beliau, dan kami semua.
Keluarga besar PDI Perjuangan.
Kepercayaan yang sangat.
Tinggi, hormat yang sangat tinggi kepada
Beliau melalui satu mekanisme.
Yaitu Kongres. Kongres menetapkan beliau.
Lah DPP partai seperti saya ini.
Diangkat dan ditunjuk dan diangkat oleh beliau.
Jadi kita mengikuti perintahnya saja.
Maka kita mengenal bahasanya adalah.
Tegak lurus pada keputusan.
Dan perintah ketua umum. Kita tunggu.
Saja kapan beliau memutuskan.
Kapan beliau diumumkan pada satu.
Momentum yang tepat, kita semua bekerja.
Oke, tidak tergoda.
Elit politik partai lain yang sekarang sudah
Mulai mencermati siapa bakawan berkoalisi.
Siapa nama yang akan diusung.
Tidak tergoda untuk kemudian.
Ikut ikutan ke arah sana, Mas Arief?
Sudah pasti tidak, kami semua dilatih.
Untuk berupaya keras menjalankan.
Setiap keputusan dan kebijakan partai.
Berulang-ulang kali disampaikan adalah.
Kerja membantu membela rakyat.
Turun ke bawah, partainya.
Harus dikuatkan, strukturnya.
Dilengkapi dan berfungsi, sayap-sayap.
Partai dibentuk, badan-badan partainya.
Supaya juga bisa memberikan.
Dukungan teknis kepada.
Partai. Banyak hal yang sampai disampaikan.
Menyangkut dua hal.
Yaitu fokus pada penguatan.
Kelembagaan partai dan kerja kerakyatan.
Yang sehebat-hebatnya. Itulah yang sedang.
Kita tempuh sebagai jalan ideologis.
Kepada kami disadarkan tentang.
Pentingnya tahapan-tahapan pemilu.
Untuk kita bisa mengikutinya.
Secara seksama dan optimal.
Satu hal lagi yang cukup menarik perhatian publik selain.
Momen keakrapan yang ditunjukkan.
Antara Bu Mega dan juga Pak Jokowi yang.
Bu Mega jelas langsung mengklarifikasi.
Isu keretakan, tapi juga momen ketika.
Bu Mega menyentil.
Ketika partainya disebut partai yang sombong.
Begitu. Ini kemudian banyak.
Yang mentafsirkan ini.
Merujuk membalas sindiran yang diberikan oleh
Ketua Umum Nasdem Surya Paloh. Tanggapan Anda?
Ya, barangkali.
Ada yang menuding begitu, maka.
Disampaikan oleh Ibu.
Tidak sombong loh, kita sedang bekerja keras kok.
Ya, bahkan diajarkan.
Kepada kami 3S, senyum, sapa, salam.
Kalian harus rendah hati, harus.
Sering menyapa rakyat.
Menggulati nasib rakyat untuk bisa.
Diselesaikan kalau ada masalah-masalah semampu kita.
Ya, dengan kekuatan kita.
Jadi tidak boleh ada kesombongan.
Tidak boleh ada kepongahan keangkuhan.
Tetapi bahwa kita partai yang punya.
Harga diri, punya dignity, kita punya.
Kedirian eksistensi yang kita jaga.
Karena kita adalah partai ideologis.
Itu yang sedang terus-menerus.
Kepolitikan kita di.
Lapangan, yaitu menguatkan partai.
Dan kerja kerakyatan. Oke, baik.
Mas Hanta, apakah Anda juga membaca hal yang sama bahwa
Itu memang membalas.
Dan ke depan Anda melihat.
Arah koalisi atau arah politik yang akan.
Ya, apa pun ya, saya kira.
Sikapnya sendiri kalau saya belajar.
Dari kita perhatikan pola-polanya.
Tidak terlalu terdikte dengan dinamika.
Politik. Tapi wajar karena
Dia punya adalah partai yang satu-satunya.
Punya tiket tadi, boarding pass.
Reinhardt menurut saya. Sehingga.
Pola koalisi ini sangat menentukan.
Sekarang pun yang sudah terbentuk terakhir.
Pertemuan Gerindra dan
P3 itu dua.
Kalau misalnya Nasdem.
Bersama PKS dan.
Demokrat berhasil, berarti kan tiga.
Poros ditambah PDI Perjuangan. Sehingga.
Pola PD Perjuangan ini atau
Sikap PDI Perjuangan ini sangat menentukan nanti.
Menentukan apa? Akan membuat jadi
Bergabung kepada salah satu, mendorong menjadi.
Dua poros. Sehingga inilah menurut saya.
Sebenarnya. Dia menentukan kemenangan.
Dan ini membuat PDI Perjuangan.
Pada posisi tawar.
Suka atau tidak suka, orang ingin mengatakan.
Partai Mas Arief sombong atau tidak sombong.
Pdi Perjuangan itu bisa berkoalisi.
sendiri bisa mengusung.
Capres cawapres sendiri tanpa berkoalisi.
Hal itulah yang menyebabkan.
Pdi Perjuangan pada posisi yang
Strategis, apalagi ya.
Saya tambah. Jika Ibu Mega.
Sebagai tim kingmaker bersama Pak.
Jokowi bersatu itu semakin.
Mengokohkan. Nah, kalau misalnya.
Kemarin di parlemen disampaikan.
Berpisah dan seterusnya mungkin.
Ada yang suka. Tapi kalau misalnya.
Itu terjadi seperti 2000.
2014, 2019 yang lalu.
Perjuangan punya capres terlepas.
Kekuatan ini kan sangat menentukan.
Nah, Mas Reinhardt, menurut
Saya satu, kan yang menentukan.
Dinamika pilpres ya Mas Ari paham.
Betul, selain soal partai tadi.
Satu adalah kekuatan elektabilitas.
Nah, pusaran dinamika koalisi itu.
Bergantung pada elektabilitas figur.
Tapi tidak melulu hanya Ganjar, Anies, Prabowo.
Ada nama Puan Maharani, ada nama.
Erick Thohir, ada nama Sandiaga Uno.
Lain-lainnya ya, ada Ridwan Kamil.
Itu satu putarannya.
Yang kedua adalah pemilik tiket, suka tidak.
Suka ini menentukan.
Setinggi apa pun elektabilitas seorang.
Figur kalau tidak mendapatkan boarding pass.
Tidak mendapatkan dukungan partainya.
Dia tidak bisa bertarung.
Sehingga ini sangat menentukan dinamika parpol.
PDI Perjuangan satu satunya bisa sendiri.
Punya satu tiket penuh.
Golkar punya setengah tiket.
Gerindra punya setengah tiket, selain itu hanya punya.
Sepertiga baik Nasdem dan.
PKB masih setengah tiket, tapi selain itu.
Sepertiga tiket. Sehingga ini.
Menentukan dinamika yang kedua.
Yang ketiga, variabel yang menentukan adalah.
King Queen Maker. Siapa mereka? Terutama.
Ibu Megawati. Karena apa? Karena memegang
Tiket merah. Yang lain itu kan baru separuh tiket.
Ada pengaruhnya Pak Jokowi.
Sebagai kingmaker. Nah, putaran.
Ini yang keempat adalah pemilik logistik.
Nah, putaran-putaran inilah nanti.
Yang menentukan dinamika.
Koalisi kita ke depan, menentukan.
Peta koalisi seperti apa.
Dan lagi-lagi saya harus mengatakannya.
Bahwa PDI Perjuangan itu.
Bandul koalisi itu akan.
Mengarah ke mana. Sehingga karena
Pencapresannya. Jadi kalau
Banyak capres capres itu kan.
Meskipun tinggi dia tidak mendapatkan.
Boarding pass partai. Nah, itu yang mungkin.
Yang diantisipasi oleh.
pd Perjuangan. Dan saya kira wajar ya.
Kata yang disampaikan jangan.
Bermanuver dan seterusnya semua partai.
Punya keinginan untuk partainya solid.
Di dalam dan harus diakui.
Faktor-faktor PDI Perjuangan misalnya dengan.
Ibu Meganya, Pak Surya Paloh di Nasdemnya.
Pak SBY di Demokratnya. Mereka ini.
Jangkar utama di internal.
Jangkar utamanya menghadapi ke depan.
Itu kan dinamika kan kencang, bisa pecah.
Bisa terjadi friksi dan faksionalisme.
Golkar yang paling sering terjadi.
Nah, PDI Perjuangan berkepentingan untuk itu.
Dan saya kira sepanjang ada ketokohan.
Ibu Mega dengan karisma yang tinggi itu.
Maka tidak perlu dikhawatirkan.
Kalau bahasa Mas Arief tadi, tegak luruslah.
Semua infrastruktur. Kalaupun ada dinamika-dinamika.
Ya saya tidak yakin terlalu.
Berani ya melawan keputusan.
Pdi Perjuangan untuk konteks PDI Perjuangan.
Lagi-lagi nanti saling menunggu nih.
Siapa mengeluarkan siapa.
Semua partai menunggu nih. Kalau
Pdi Perjuangan akhirnya capresnya Mbak Puan.
Oh, strateginya beda. Kalau capresnya.
Akhirnya Ganjar Pranowo.
Itu berpengaruh pada peta koalisi.
Dan peta strategi nama yang diusung oleh.
Ya, kira-kira Mas Arief ini seksi lah.
Ditunggu oleh banyak koalisi.
Karena ya karena tinggi tadi.
Tapi dalam memenangkan.
Pertarungan tetap perlu kawan.
Tidak bisa sendiri menurut saya untuk mengusung.
Capres meskipun bisa sendiri supaya menang.
Baik, Mas Hanta, tadi.
Anda katakan kalau PDIP dan Ganjar berpisah.
Ini keduanya akan rugi. Apakah karena
Pdi Perjuangan sebenarnya mengusung.
Ganjar Pranowo sebagai capres.
Ya, rugi dalam makna.
Tidak otomatis harus Ganjar capres ya.
Ganjar tidak keluar dari PD Perjuangan. Saya kasih ini.
PDI Perjuangan paling besar itu selain
Bali dan seterusnya adalah Jawa Tengah.
Kita tahu semua. Basis Ganjar Pranowo.
Itu adalah di Jawa Tengah.
Jadi kalau mereka bersatu, misalnya.
Pdi Perjuangan mendukung Ganjar Pranowo.
Entah sebagai capres atau cawapres.
Bersama Puan dan lain-lainnya, maka ini.
Yang diuntungkan dua-duanya.
Semua akan mendukung.
Kuat. Tapi kalau misalnya.
Perjuangan memutuskan mendukung Mbak Puan.
Marani, menurut saya Mas Arief ya.
Mana PD Perjuangan konteks.
Saya sebagai analis kuat.
Potensial PDI Perjuangan lainnya.
Untuk tidak maju, termasuklah Ganjar.
Saya tidak maju. Tapi kalau Ganjar Pranowo.
Atau nama potensial lainnya tidak maju.
Kemudian capresnya Puan Maharani.
Itu solid PDI Perjuangan. Atau dengan
Kata lain, PDI Perjuangan harus menghindari.
Dua kadernya maju dari perahu yang.
Berbeda. Yang berbahaya bagi PD.
Perjuangan. Kalau mengusung
Ganjar agak berbahaya juga.
Kalau besok Ganjar menang.
Jadi capres ya.
Mbak Puan kan karir politiknya.
Juga luka atas. Apa?
Deh, setelah ketua DPR, menteri sudah.
Tentu capres atau cawapres, presiden.
Atau wapres. Dan
Ketua umum penting ke depan itu.
Dan setelah Bung Karno.
Adalah Puan.
Dan ini penting menurut saya.
Tidak bisa kita bandingkan dengan Jokowi.
Tahun yang lalu. Ini penting bagi Mbak Puan.
Wajar, perjuangan sangat hati-hati.
Kalau mendukung Ganjar.
Kalau dilemanya Mas Reinhardt, Mas Arief, saya.
Kalau mendukung Mbak Puan,
Kalau mendukung Mbak Puan.
Kita bicara dua lah realitas yang kuat di PDI Perjuangan.
Kalau Mas Ganjar nggak maju, menurut saya.
Tidak masalah, itu kan solid tetap PDI Perjuangan.
Kalau Ganjar.
Prabowo maju juga. Nah, ini yang.
Kita terancam terbelalah suara.
Baguslah suara PDI Perjuangan.
Termasuk suara capresnya.
Itu yang dirugikan. Atau opsi yang ketiga.
Masangkan mereka berdua padahal.
Basisnya sama-sama Jawa Tengah juga itu problematik.
Saya kira ada dilema.
Tapi nanti akan ada titik tengah.
Dan saya yakin PDI Perjuangan dan Ibu Mega dengan.
Jam terbangnya mantan presiden.
Sudah dinamika politik saya kira.
Akan cepat mengambil keputusan.
2014 2019. Melulu saya.
Poin saya, oh tidak harus.
Linier ya, akhirnya Ganjar juga.
Belum tentu menurut saya untuk kali ini.
Meskipun peluang Ganjar dukung.
Oleh PDI Perjuangan cukup besar, apalagi.
Sekarang ada di dalam.
Tapi poin sekarang beda Mbak Puan hari ini.
Dengan Mbak Puan 5-10 tahun yang lalu.
Mbak Puan sekarang lebih siap.
Timbang Mbak Puan yang dulu.
Nah, itu saya kira titik tengah yang harus dicari.
Perjuangan agar.
Menggunakan istilah Mas Arief tadi.
Hat trick menang di pemilu legislatif.
Dan kalau itu terjadi, sejarah. Kalau Demokrat dan
SBY kan pernah dua kali, tapi belum pernah.
Yang tiga kali. Kalau itu bisa dicapai oleh
Pdi Perjuangan, ya jadi catatan sejarah.
Di republik kita. Partainya menang.
Lalu PDI Perjuangan apa namanya capresnya.
Juga menang. Dan jangan lupa.
Kuat, mendukung, memberikan dampak.
Mengangkat partai. Meskipun.
Perjuangan juga.
Hanya bergantung pada capres. Partai ini juga.
Mengakar, punya basis yang kuat.
Dapat limpahan insentif elektoral.
Dari kotel efek.
Capresnya tadi. Baik, Mas Arief.
Terakhir ke Anda, cukup dilematis.
Menurut Mas Hanta, tapi nanti akan ada.
Titik tengahnya. Titik tengahnya kapan tentu kembali.
Pasti ke Ibu Megawati.
Soekarno Putri. Tadi kita juga melihat, Mas Arief,
Ada momen momen kedekatan.
Yang ditunjukkan antara Bu Mega dan juga.
Pak Jokowi selain.
Momen ulang tahun ya, tapi juga dalam pidatonya.
Juga keduanya saling.
Saling memuji, saling menghargai.
Begitu. Tadi Mas Hanta.
Mengatakan kalau Bu Mega dan Pak Jokowi ini.
Bersatu, maka kekuatannya akan sangat besar.
Apakah momen hari ini
Menunjukkan bahwa pandangan dan pilihan.
Politik Bu Mega dan Pak Jokowi kira kira akan.
Sudah satu, sudah sama di.
Untuk Pilpres 2024.
Kok hari ini?
Dikatakan bersatu, emang selama ini.
Berpisah? Kan enggak.
Iya kan baik-baik saja.
Dari beberapa waktu yang lalu kita
Sampaikan baik-baik saja bahwa.
Ada banyak pihak.
Kalkulasi yang itu.
Rasional ya boleh-boleh saja.
Tapi yang harus diingat begini.
Partai kami itu didirikan.
Oleh sebab itu kami partai yang punya.
Ajaran dan punya haluan. Dia tidak didirikan.
Hanya untuk kepentingan elektoral.
Semata. Nah, itu yang mesti dipahami.
Karena itu diikhtiarkan terus-menerus.
Presiden itu kan maksimal 10 tahun.
Ya partai nggak boleh rusak.
Kalau hanya urusannya presiden.
Urusannya gubernur, urusannya bupati.
Karena ada yang kita jaga ideologi negara.
Ada yang kita jaga prinsip-prinsip.
Berbangsa, bernegara kita.
Nah, karena itu lebih dari sekedar.
Urusan elektoral. Oleh sebab itu.
Sampaikan yang kita pertaruhkan soal.
Rakyat, bangsa, dan negara. Maka
Mesti cermat dan hati-hati.
Ya, yang memang terukur.
Dalam pemahaman kita bahwa dia akan
Bagi rakyat Indonesia, manfaat bagi
Bangsa dan negara tentu saja manfaat.
Juga bagi partai kami karena.
Tentu partai kami ingin berjaya.
Secara terus-menerus. Nah.
Bagaimana tentang keputusannya? Sekali lagi.
Lah itulah prerogatif ketua umum kami.
Ya, dengan berbagai pertimbangannya.
Nanti beliau akan memutuskan siapa capresnya.
Dan seterusnya pada satu momentum.
Yang tepat. Jadi saya kira.
Itu garisnya. Jadi.
Bukan karena kita.
Punya boarding pass, ya, punya.
Tiga sendiri, tapi memang begitulah.
Langgam dan lifeline.
Ya, garis hidup PDI.
Perjuangan. Jadi sesuatu yang
Niscaya yang dia hidup dalam
Keseharian kami dan.
Itu yang kita jaga terus-menerus. Kalau
Lifeline-nya hilang ya rontok partai kami ya.
Kalau kita sudah tidak percaya lagi pada
Ideologi ajaran Bung Karno.
Sudah digariskan ya.
Terutama termaktub dalam keputusan-keputusan.
Kongres lo mau ngapain berpartai kalau
Sekedar urusannya pragmatis menjadikan orang.
Si A, si B, si C dan seterusnya. Oke.
Jadi dalam Rakernas.
Nanti apa kira-kira keputusan
Yang akan diambil oleh PD Perjuangan.
Tidak akan mengambil keputusan soal.
Secara lebih mendalam.
Apa yang disebut dengan strategi pemenangan.
Menghadapi pemilu tahun 2024.
Termasuk di dalamnya adalah.
Misalnya tadi perintah ketua.
Umum, rekrutmen dan seleksi.
Legislatif, calon kepala daerah kita.
Harus diperketat. Ya.
Supaya tidak melahirkan anggota-anggota.
DPR kepala daerah yang tidak memiliki.
Kemampuan yang justru tidak.
Manfaat untuk rakyat itu salah satu contohnya.
Maka Ibu ngecek lagi.
Bagaimana struktur partai.
Kelembagaan partai kita, bagaimana sayap-sayap.
Partai kita sudah siap atau belum.
Dan seterusnya dan seterusnya. Karena memang.
Begitu besok kita masuk pada
Pembahasan strategi pemenangan. Strategi pemenangan.
Itu hanya bisa dioperasionalkan.
Objektifnya terpenuhi. Kalau bahasa
Kami adalah memikul natur.
Dan dipikul natur. Kalau tidak.
Mampu memikul natur dan tidak.
Koordinator ya tidak bisa.
Partai kami menang kan begitu.
Maka semuanya disiapkan sejak jauh-jauh hari.
Termasuk dipastikan, dimantapkan.
Di dalam Rakernas dua partai kami.
Yang akan berakhir pada tanggal 23.
Oke, baik. Jadi tidak akan diputuskan.
Nama capres dan juga.
Cawapres dari Rakernas ini. Terima kasih banyak.
Mas Arief Wibowo, selamat melanjutkan kembali.
Kalau Rakernasnya pasti tidak akan.
Memutuskan karena itu kewenangan sekali lagi.
Ketua umum, prerogatif ketua umum.
Oke, baik. Ini menjawab mungkin.
Pertanyaan-pertanyaan orang yang.
Penasaran Mas Arief apakah akan diputuskan.
Atau tidak. Tapi oke, kita akan tunggu nanti bagaimana.
Keputusan dari Ketua Umum Megawati.
Soekarno Putri. Terima kasih banyak Mas Arief Wibowo.
selamat melanjutkan yang penasaran dikomporin juga tuh
Selamat melanjutkan kembali Rakernas PD Perjuangan.
Mas Anta Yuda, terima kasih banyak untuk waktunya.
Selamat malam, sehat selalu semuanya.
Selamat malam, sehat semuanya.